Bapak, ibu-ibu, prabot.
Masuk, Kang Kusoy.
Teh.
Ini rumahnya Koswara apa rumahnya Mak Suha, Kum?
Kamu ngapain di situ?
Bukan Mas Suha, itu Denny.
Anaknya Koswara.
Sini tuh.
Ke mana ya Kang Ocat?
Kok udah mau maghrib?
Belum pulang juga.
Denny duluan ya.
Sebentar ya, Om.
Mas Suha yang tersayang.
Kedatangan kami ke sini.
Kepada Mas Suha yang terhormat.
Kedatangan kami ke sini.
Kami atau kita.
Atas kesalahan-kesalahan kami.
Semoga Mas Suha bisa memaafkan.
Gak ada gunanya.
Kalian hanya mementingkan.
Diri kalian sendiri.
Silahkan kalian ngelakuin.
Semua yang mau kalian lakuin.
Emak juga akan ngelakuin.
Apa yang harus
Sudah mau maghrib.
Mak mau sholat.
Mana azan?
Ada aja.
Ada orang yang perlu dibantu.
Dan ada juga orang yang tidak perlu dibantu.
Orang yang perlu dibantu.
Karena memang dia mau berubah.
Dia tidak bisa berubah kalau tidak dibantu.
Ibarat benih yang membutuhkan tangan untuk menyemainya.
Begitu menemukan tanah, dia akan tumbuh subur.
Tumbuh menjulang tinggi.
Daunnya akan meneduhi orang-orang.
Tapi ada juga orang yang tidak bisa dibantu.
Berapa kalipun kita membantu.
Tetap tidak akan berubah.
Walaupun disemai di tempat yang subur.
Disirami tiap hari.
Tetap tidak tumbuh.
Karena mereka batu.
Ya karena kita manusia, Pak Ustadz.
Jadi masih bisa berubah.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Kalau masih bisa berubah.
Sok ajan, sudah waktunya maghrib.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu.
Akbar, Allahu.
allahu akbar allah
Allah.
Allah.
allahu akbar allah
Allah.
Allahu.
Akbar.
Allah.
allahu akbar allah
allahu akbar allah
Prabot. Bapak-bapak perabot na yuk.
Bapak-bapak, ibu-ibu, prabot.
Masuk Kang Kusoy.
Iya, terima kasih Bu Iin.
Silahkan duduk, Kang.
Kusoy, saya ambilkan minum dulu ya di dalam.
Jangan repot-repot, Bu Iin.
Gak repot kok, Kang Kusoy.
Saya tuh pengen tanya tentang konsep rukiah itu.
Adalah salah satu.
Metode pengobatan yang dicontohkan oleh Rasulullah.
Yang dicontohkan oleh Rasulullah.
Dibacakan untuk mententramkan.
Hati yang bersih, hati yang tentram.
Pada pikiran yang bersih.
Dan kalau hati yang sehat.
Akan berdampak pada tubuh yang sehat.
Pikiran Kang Tatang itu terganggu.
Karena hatinya terganggu.